Serangan bom molotov dari orang tidak dikenal terjadi di Gereja Oikumene, Kelurahan Sengkotek di Samarinda, Kalimantan Timur.
Dalam kejadian ini 7 orang terluka.
Pelemparan bom molotov terjadi sekitar pukul 10.15 waktu Indonesia Tengah saat kegiatan ibadah pertama di gereja selesai dan akan bergantian dengan jadwal kedua.
Saat kejadian, jemaat gereja yang hadir berjumlah sekitar 70 orang.
Tujuh orang korban mengalami luka berat dan ringan dan dibawa ke Rumah Sakit Mui Samarinda.
Dan untuk mengetahui perkembangan dari lokasi kejadian sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia David Andriawan.
David, bagaimana kondisi gereja saat ini? Apakah polisi sudah melakukan pengamanan di sekitar lokasi?
Ya, Amelia, saat ini polisi dari Brimob Polda Kaltim, tim Gegana
Masih melakukan pengamanan dan melakukan pengecekan apa jenis bom yang dilakukan.
Saat ini tim Brimob Polda Kaltim telah melakukan penyisiran di beberapa titik termasuk 4 unit kendaraan yang terkena bom.
Dan David, bagaimana kronologis kejadian sebelum terjadinya pelemparan bom molotov di gereja?
Kronologisnya sekitar pukul 10 jemaah waktu itu sedang melaksanakan.
Melaksanakan kegiatan ibadah, kemudian tiba-tiba datang seorang pelaku melakukan.
Diduga melakukan pelemparan bom jenis molotov.
Setelah itu pelaku berhasil ditangkap setelah dikejar oleh warga.
Pelaku saat itu melompat ke Sungai Mahakam dan dikejar oleh warga.
Dan akhirnya diamankan saat ini di Polresta Samarinda.
Dan David, apakah kejadian serupa
Pernah terjadi di Samarinda.
Dan bagaimana informasi tentang para korban hingga siang ini?
Saat ini belum ada kejadian seperti ini.
Untuk korban saat ini masih dilakukan perawatan di Rumah Sakit Abdul Muiz Samarinda Seberang.
David, apa langkah polisi selanjutnya? Apakah sudah diketahui informasi itu?
Langkah polisi saat ini masih melakukan memintai keterangan terhadap pelaku yang saat ini.
Pelaku sudah diamankan di Polres, saat ini masih diminta keterangan oleh kepolisian Samarinda.
Dan David, apakah sudah diketahui apa sih background atau latar belakang pelaku ini?
Untuk sementara diketahui pelaku saat ini merupakan karyawan salah satu perusahaan kayu di Samarinda Seberang.
David, terima kasih sekali atas laporannya. Selamat bertugas kembali.